Rabu 22 Februari, Sinarmas menggelar acara talk show.
Yang membahas pertumbuhan sektor properti, peluang dan tantangan tahun 2024.
Acara ini digelar di Sinarmas Land Plaza BSD City, Tangerang, Banten.
Sinar Mas Land menggelar acara talk show yang membahas pertumbuhan sektor properti.
Peluang dan tantangan tahun 2022.
Acara ini menghadirkan sejumlah narasumber seperti Head of Research Colliers Indonesia,
Ferry Salanto, Direktur PT BSDE Hermawan Wijaya,
Sekjen Real Estate Indonesia Hari Gani.
Proyeksi tersebut diharapkan menjadi angin segar bagi sektor properti.
Terutama di tengah tantangan isu ketidakpastian perekonomian global.
Sektor ini dinilai masih akan menjadi salah satu penyumbang utama perekonomian Indonesia.
Peningkatan pertumbuhan ekonomi dan daya beli konsumen.
Dinilai menjadi pendorong peluang transaksi di sektor properti.
Ia juga menyebut tahun ini menjadi waktu yang tepat.
Untuk tak lagi menunda membeli properti.
Hal ini karena ada kecenderungan suku bunga yang tidak akan naik terlalu drastis.
Tapi kita melihat bahwa dengan ekspektasi ekonomi yang lebih baik ke depannya.
Ini properti akan bisa menjadi
Salah satu sektor yang bisa hidup lagi.
Dan memang kalau kita lihat secara keseluruhan ya.
Atau kita breakdown lebih detail per sektor.
Ada beberapa sektor yang memang sekarang sudah bergerak.
Ada yang akan bergerak.
Ada juga yang memang masih perlu waktu untuk bisa pulih seperti kondisi semula.
Ia juga memprediksi tahun ini sektor properti masih menjadi salah satu pilihan instrumen investasi yang baik.
Khususnya untuk investasi jangka panjang.
Namun penting untuk tetap memperhatikan seleksi properti yang dapat menghasilkan keuntungan jangka panjang.
Direktur PT BSDE Hermawan Wijaya mengatakan,
Dalam menjawab kebutuhan dan mendorong laju pertumbuhan sektor properti di tahun ini,
Sinar Mas Land menjalankan sejumlah strategi di tahun ini.
Salah satunya dengan meluncurkan program Smart Move.
Sebagai program stimulus yang mendorong penjualan produk properti.
Kita tahun ini kan ada program Smart Move ya.
Smart Move itu memberikan kemudahan bagi customer kita untuk memiliki hunian di area BSD.
Maupun di lokasi lain, proyek-proyek di bawah BSDE gitu ya.
Itu bisa dalam bentuk pemberian subsidi bunga, subsidi down payment, maupun gimmick-gimmick yang lain.
Selain itu, Sinar Mas Land juga akan memberikan edukasi bagi masyarakat terkait pembelanjaan dana di sektor properti.
Diharapkan Sinar Mas Land dapat terus mengembangkan BSD City.
Sebagai kawasan kota mandiri.
Agar senantiasa menyediakan hunian yang aman dan nyaman bagi masyarakat.